Papa datangnya ke perayaan ulang tahun Rena di sekolah pagi ini.
Rena pasti senang banget kalau papa dan mama datang.
Chat dari siapa, Pak?
Kok kamu senyum-senyum gitu mukanya?
Dia ngasih tahu.
Ini kan ulang tahunnya Rena.
Dibikin acara di sekolahnya Rena.
Kita diundang, bisa kan?
Kita ke sana sekarang?
Ya, kita siap-siap ya.
Anak-anak, kalian tahu tidak kenapa hari ini Rena memakai gaun yang cantik ini?
Ya, karena hari ini adalah hari ulang tahun Rena.
Ayo semuanya ucapkan selamat ke Rena.
Selamat ulang tahun, Reina. Makasih.
Kalian sudah siapkan kadonya kan untuk Rena?
Kalau gitu kalian boleh maju ke depan kasih kadonya ke Rena ya.
Ayo dimulai dari tadi ya, yuk.
Selamat ulang tahun, Reina.
Miss bantu taruh ya.
miss lanjut ya
Selanjutnya.
Selamat ulang tahun, Rena.
Sini.
Selamat ulang tahun, Reina. Semoga panjang umur dan sehat selalu ya.
Ayo, maju lagi. Makasih.
selamat ulang tahun reina
Rena, Miss juga punya kado buat kamu.
Loh.
Selamat ulang tahun, Rena.
kadunya miss taruh di meja ya
Nah, karena hari ini Rena ulang tahun.
Rena mau merayakannya bersama kita semua.
Jadi sekarang kita semuanya ke aula ya.
Wah, bagus banget pesta ulang tahun kamu, Reina.
Ya, aku juga mau.
Pesta ulang tahun aku kayak kamu, Raina.
Selamat ulang tahun, Rena.
Semoga kamu tambah cantik dan pinter.
Ini kado buat kamu.
Selamat ulang tahun, Rena.
Selamat ulang tahun, Rena.
Ini kado dari aku.
Makasih ya kalian udah datang ke pesta ulang tahun aku.
Warahmatullahi.
selamat ulang tahun
Waalaikumsalam.
selamat ulang tahun
Udah.
Ini yang ulang tahun cantik sekali.
Tambah besar, tambah pinter.
Tambah cantik, jadi anak yang soleh.
Aduh, satu lagi, satu lagi.
Doanya semua udah sama opa ya.
Ini sekarang Oma bawain kado buat Rena.
Semoga Rena suka ya.
Bisa nggak? Kasih Incus aja.
Semoga Rena suka ya sama kadonya.
Makasih Oma, makasih Opa.
Selamat siang dan selamat datang untuk semuanya.
Saya persilakan semuanya duduk.
Dan untuk Pak Al dan Bu Andin, silahkan maju ke depan.
Sekarang mari kita nyanyikan selamat ulang tahun untuk Rena Putri Alfari sama-sama ya.
Sekarang tiup lilinnya. Tiup lilinnya.
Sekarang.
Satu, dua, tiga.
Yeay!
Sekarang papa dan mama cium Rena yang lama ya.
Wah, seru banget ya hari ini.
Ulang tahun gemoy dari pagi sampai sore.
Oh yaudah Mirna, Pak Riza.
Tolong taruh kadonya di kamar Rena ya.
Tapi harus mandi dulu ya.
Ini kan udah sore.
Aku ke kamar Rena dulu ya.
Kasih.
Bicara di ruang kerjaku ya.
ya terima kasih
Acara ulang tahun Rena udah selesai belum?
Besok kita harus bicara sama Andin.
Mama udah siap.
Insya Allah, Mama siap.
Mulai dari mana?
Gimana kalau kita mulai dari menunjukkan koran dan agenda papa ke Andin?
Mama tahu sekali.
Mama juga takut.
Tapi kita akan hadapi ini sama-sama.
duduk dulu sayang
Mama seneng banget.
Keadaan mata kamu baik baik aja.
Itu artinya kamu bisa ngadain pesta ulang tahunnya Rena besok ya.
Rayain ulang tahun Rena.
Bukannya ulang tahun Rena hari ini, Ma?
Iya, memang betul ini.
Hari ini Rena ulang tahun.
Cuman kemarin aku sempat minta izin sama Al.
Tapi tidak diizinin.
Jadi aku mikir.
Ya udah, mending kelainnya besok aja.
Tapi kamu udah minta izin sama Al sama Andin?
Ngapain lagi sih pakai minta izin?
Nino itu bikin acaranya kan satu hari setelah acaranya Al sama Andin untuk Rena.
Kan beda tanggal, Pa.
Tapi tetap aja, Ma.
Mereka itu orang tuanya Rena.
Kalau bikin acara seperti ini.
Nino harus minta izin sama mereka.
Kemarin sih aku sempet telepon buat minta izin.
Jadi aku mikirnya ya.
Ya dibesokin aja acaranya.
Sekarang kamu minta izin lagi.
Kalau tidak ada izin Al dan Andin.
Tidak ada pesta Rena. Jam berapa sekarang?
Malam ya. Mama kamar dulu ya. I'm tired. Mama istirahat. Mama gak makan malam dulu.
No, mama udah full. Tadi siang juga udah makan.
Sekali. Mama pengen makan juga. Mama duluan ya.

Ya, halo. Halo Al, maaf saya telepon.
Mungkin kamu sama keluarga mau bikin acara juga buat Rena.
Saya mau ngerayain ulang tahunnya Rena besok.
Jadi saya mau telepon ini buat minta izin.
Andin cerita kemarin.
Kalau Nino mau bikin acara ulang tahun Reina.
Sebenarnya aku nggak mau izinin.

Harus bicara sama Andin.
Mungkin ada baiknya Rena bersama.
Biar gue sama.
Mama bisa bicara leluasa dengan Andin.
Tanpa harus Rena.
Dengar.
Wah, terima kasih, terima kasih.
Saya izinkan Anda buat pesta ulang tahun untuk Rena besok.
Kebetulan besok juga hari Minggu kan.
Anda bisa jemput Rena di rumah.
alhamdulillah terima kasih banyak ya
Kalau begitu kan jadi enak.
Kalau ada izin tuh kita semua enak.
Ya, Pak, memang udah seharusnya kita ini kan.
Darah dagingnya Rena.
Keluarganya Rena, ya kan, Noh?
Aku kamar.
Istirahat ya sayang ya.
Banyak loh kadonya.
Mama juga seneng liatnya.
Terus ada aku banyak banget.
Itu ada buku cerita.
Di sini ada balok-balok.
Aku banyak banget.
Tapi hadiah-hadiahnya ini taruh dalam box dulu ya.
Karena juga harus istirahat.
Supaya rapi juga.
Kamarnya nggak berantakan.
Beresin ya.
Din, boleh aku bicara sebentar dengan Rena?
Aku mau ngucapin selamat ulang tahun buat putriku.
Mama loudspeaker ya.
Udah ada di loudspeaker.
Om Baik mau ngucapin selamat ulang tahun ya.
Dan kamu mudah-mudahan.
Semakin besar semakin menjadi putri yang soleha.
Rena, besok kamu siap siap ya.
Om baik datang.
Ke papa sama mamaku.
Rena tenang aja.
Papa Rena udah ngizinin.
Oh, Papa dari sini ya?
Asik. Yaudah, sampai ketemu besok ya.
Mas Al izinin Mas Nino bawa Rena pergi besok.
Agar saya mampu cerita semuanya ke Andin besok.
Berikanlah hamba kekuatan.
Untuk bisa menerima.
Keadaan yang sesungguhnya.
Ya Allah. Dan juga.
Berikanlah.
Serta masa lalu keluarga ini, ya Allah.
Agar keluarga ini.
Bisa terus bersatu.
Dan utuh untuk selamanya.
Kabulkanlah permohonan hambamu ini, ya Allah.
Ya pasti aku mimpi indah.
Hari ini aku happy banget.
Untuk hari ini.
Mimpi indah.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Malam saya ke kamar kamu udah tidur.
Iya, Mas. Aku tungguin kamu.
Kamu sibuk di ruang kerja.
Sampai lupa makan malam lagi.
Iya, kerjaan lagi numpuk kemarin.
Saya izinin Nino untuk merayakan ulang tahun Rena.
Nino akan buat acaranya hari ini.
Kalau menurut kamu itu keputusan yang baik.
Ya gak apa-apa mas, aku ikut aja.
Yang penting dia udah minta izin sama kamu.
Saya mau temui Rena bentar ya.
Udah, biar aku aja.
Siap.
Kiki dan Koko.
terus juga belum mikirin lagi ya
Pikirin lagi namanya.
Namanya belum tahu.
Tapi aku maunya kalian berteman ya.
Iya, temenan ya.
Eh, Pak Bos.
Aku lagi main sama kuda.
Sama burung merpati juga.
Mau ngajak Rena jalan-jalan.
Mau? Kemarin Om Baik udah bilang, katanya Papa udah izinin.
Papa izin.
Gitu.
Udah kalau gitu siap-siap.
Ini kuda poni kita masukin kandang yuk.
Udah, udah.
langsung masuk aja
Yaudah kalau gitu kita langsung siap-siap yuk.
Beres-beres dulu ya.
terima kasih pak bos
Oh ya, saya ke sini mau ngejemput Rena.
Sudah ada izin dari Al.
Tadi juga Pak Bos sudah bilang ke Uya.
Kalau begitu silahkan masuk, Pak Nino.
Boim itu tolong.
Sayang, kemarin katanya birthday ya?
Macan sayang banget anak aku ya.
Makasih, Om Macan.
Opacan mau ucapin selamat ulang tahun buat Rena ya.
Semoga Rena jadi anak yang soleha, ceria, dan bahagia.
Amin. Makasih Opacan.
Terima kasih buat izinnya ya.
Jaga dengan baik.
Rena, baik-baik ya.
Salim dulu sama papa nak.
Pergi dulu ya, Pa.
Titip ya, Mirna.
Sayang, makan sambal.

Bisa dengar kamu bicara seperti ini. Kalau.
Sudah mengetahui semuanya.
Kita berangkat sekarang.
Yuk.
Waalaikumsalam.
Sekarang waktunya bicara ke Andin.
ketika dia berada di rumah dia menangis
Rena udah dijemput Nino ya.
Kamu gak marah sama saya kan?
Saya izinin Rena sama keluarganya.
Udah selesai makan ya?
Saya dan Mama mau bicara sebentar sama kamu.
Kita bicara di ruang kerja saya.

kita bersama nanda
itu untuk adanya
anda juga yaa
saya mau septou
Mama sama Al mau membicarakan sesuatu ke kamu.
But before that, sebelumnya kamu harus tahu bahwa apa pun yang akan kami sampaikan nanti.
Yang akan kami sampaikan hari ini tidak akan mengubah rasa sayang kami ke kamu.
Kami sangat mencintai kamu.
Mas.
potongan berita dua puluh sembilan tahun yang lalu
kau bisa mulai dari pecah ini
kau bisa mulai dari pecah ini
tapi di situ
ada kesalahan wartawan
dalam penyebutan nama
di situ tertulis novia
nama korban yang asli sofia
Kamu bisa.
anda baik baik saja
Itu berita kecelakaan yang melibatkan.
Mama Sofia dan Om Irfan. Tapi di situ ada kesalahan.
Penyebutan nama. Di situ tertulis Novia. Harusnya.
Asli Sofia. Terus?